Ketua DPP PDI Perjuangan Puan Maharani datang ke acara peluncuran buku Tetralogi Transformasi.
Ketua Umum Partai Demokrat Agus Harimurti Yudhoyono di Jakarta pada Kamis.
Puan terpantau duduk berdampingan dengan AHY dan Ketua Umum PKB Gus Muhaimin.
Saat ditanya soal komunikasi dan kedekatan Puan dengan AHY dalam tahun politik.
Puan mengatakan selalu bersilaturahmi dengan semua tokoh politik.
Dan sempat menyebut dirinya dan AHY satu keluarga presiden.
Jadi kami membawakan diri sebagai satu keluarga besar presiden lah gitu.
Untuk selalu bisa sama-sama bertukar pikiran dan bersilaturahmi.
Ya, dari saya rasa apa yang sudah dilakukan oleh Mas AHY dari waktu ke waktu ini.
Tentu saja sebuah dedikasi yang sangat baik untuk bangsa dan negara.
Partai Demokrat masuk dalam koalisi.
Pendukung Anies Baswedan.
Partai lain dalam koalisi.
Nasdem mengaku koalisinya masih sangat kompak.
Sekalipun hubungan Demokrat dan PDIP belakangan semakin akrab.
Jadi begini, koalisi kami bangun di atas basis saling percaya.
Oleh karena itu biasanya kalau ada pertemuan itu kita saling kontak.
Ya, kita, saya dengan Rifki, dengan Demokrat, dengan PKS itu biasa saja dan.
Dan harus silaturahmi terus harus dibangun.
Cnnindonesia.com, Deputi Badan Pemenangan Pemilu Partai Demokrat Kamhar Lakumani
Sempat mengkritik tim Anies karena tak kunjung menetapkan cawapres.
Padahal sudah lebih dari 6 bulan sejak piagam koalisi disepakati.
Dalam piagam yang diteken pada Februari 2023 tertulis.
Capres-cawapres akan diumumkan dalam waktu yang tidak terlalu lama.
Menurut Kamhar, yang terjadi bukannya tidak terlalu lama.
Tim Liputan CNN Indonesia.